Kamu lah mas yang cemburu.
Kamu gak mau kalau istri kamu dideketin sama laki-laki lain.
Kamu tenang aja lah, Mas.
Kalau misalkan ada laki-laki yang deketin aku.
Kamu kasih aku bunga lagi, Mas.
Banyak banget loh mas bunganya.
Kamu bikin taman di dalam kamar?
Itu bunga dari siapa?
Ya bunga dari kamu lah, Mas.
Dari siapa lagi emangnya?
Saya tanya itu bunga dari siapa?
Ya aku nggak tahu dari siapa, orang orang dikirim.
Aku pikir dari kamu.
Bunga yang mau saya kasih ke kamu tuh ini, bukan itu.
Jadi jawab pertanyaan saya.
Itu bunga dari siapa?
Siapa yang udah berani-berani kirim bunga ke Andin.
Udah tahu sekarang Andin jadi istri gue.
Kenapa dia pakai kirim bunga segala?
Mas, jangan salah paham dulu.
Mungkin bunga itu salah kok Mas kirimnya.
Mendingan nanti aku telepon aja deh, Mas.
Kan tadi ada kartu ucapannya kan?
Biar dia ambil lagi bunganya dari sini.
Kok mereka jadi berantem gitu ya?
Saya juga nggak tahu.
Kiki bantuin bawa galonnya ya.
Uya aja yang bawanya.
Ya, makasih ya, Mas.
Bantuin saya ya.
Lapangan susah aja.
Kok nggak ditutup bagasinya?
Kado yang Kiki kasih buat Mas Randy.
Kok mau Kiki?
Ada apa denganmu?
Apa yang membuatmu menangis terseduh-seduh sebegitunya?
Mas Randy jahat.
Jahat apa, Ki?
Ini Ki, ini tuh.
Kalau Mas Randy emang gak suka.
Emang bener Mas kata Uya.
Kalau Kiki itu cuma halu.
Bisa dapetin Mas Randy.
Itu Al sama Andin kenapa sih berantem terus?
Saya juga bingung.
Sedih, Bu, ngeliat Andin juga berantem sama Pak Bos terus.
Malam ini Rena tidur sama saya ya.
Biar kamu sama Andin.
Juga gak tahu, sayang.
Pikiran.
Kok dia belum masuk kamar sih?
Apa dia masih marah soal bunga ini?
Halo, selamat malam.
Benar, ada yang bisa saya bantu, Bu?
Oh ya, jadi gini, ada kiriman bunga ke Pondok Pelita, Jalan Alamanda nomor 5.
Saya boleh tahu nggak nama pengirimnya siapa?
Sebentar ya, Bu.
Mohon maaf, untuk pemesan tersebut tidak ingin namanya disebutkan.
Oh yaudah, saya rasa kayaknya bunganya tuh salah kirim deh.
Boleh diambil lagi nggak?
Tapi kalau nanti Nino tahu gue tanya soal bunga itu.
Dia pasti bakal sindir gue karena dia udah tahu gue tuh gak cinta sama Andin.
Aku bikinin kamu teh, ya.
Kali aja bisa bikin kamu relax.
Kamu bisa gak sih tinggalin saya sendiri?
Yang kirim bunga itu Nino ya?
Terus siapa lagi?
Dia kan yang tahu masalah kita.
Dia dengerin masalah kita.
Dia tahu soal surat perjanjian yang kamu buat.
Iya, dia tahu.
Tapi kan dia punya istri.
Dan gak mungkin lah Mas dia selancang itu.
Dan aku juga udah telepon sama.
Kamu gak usah cemburu ya.
Siapa yang cemburu?
Ya kamu lah mas yang cemburu.
Kamu gak mau.
Kalau istri kamu dideketin sama laki-laki lain.
Kamu tenang aja lah, Mas.
Kalau misalkan ada laki-laki yang deketin aku.
Yang ada saya malah ngantuk nanti.
Ini kerjaan saya masih banyak soalnya.
Kamu tidur duluan aja sana.
Aku tidur duluan ya.
Kamu tidurnya jangan sampai malam-malam.
Nanti masuk angin lagi.
Selamat malam ya, Mas.
Jangan.
ini minum tehnya
makasih ya mas
Ini.
Kiki lagi sedih, Mbak.
Ya tau lu lagi sedih.
Kan lo lagi gak joget-joget.
Lu kenapa bisa sedih begini?
Disadarkan sama keadaan, Mbak.
Mendingan gak usah halu lagi.
Karena Mas Randy itu nggak mungkin.
Ini maksudnya apa sih?
Keadaan halu gimana?